Sepak bola memang tidak pernah kehilangan penggemarnya di Indonesia.
Tidak hanya permainan sepak bola sesungguhnya.
Tapi juga permainan sepak bola virtual di permainan konsol.
Walau sudah ada sejak lama.
Tapi permainan Pro Evolution Soccer tetap digemari dan tetap semakin berkembang.
Dan informasi itu sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube kami.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri dan jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Matic, one of the other newcomers here, and Romelu Lukaku. Teknologi membuat
Pengalaman bermain sepak bola tak hanya dirasakan di lapangan hijau.
Anda bisa bermain bola di depan layar yang terhubung dengan konsol seperti PlayStation.
Pro Evolution Soccer atau yang sering disebut PES.
Merupakan salah satu permainan sepak bola virtual yang sudah banyak dikenal.
Perkembangannya di Indonesia sendiri sudah cukup lama.
Dimulai dengan nama Winning Eleven.
Sekarang Pro Evolution Soccer sudah mempunyai komunitas setia.
Peminat PES atau Winning Eleven itu lebih loyal.
Dan saya yakin ya sampai ke depan, saya yakin PES juga masih tetap paling yang favorit sih dibanding game yang lain.
Kenapa? Karena saya punya keunikan sendiri.
Karena kita bisa lebih meracik strategi, meracik permainan di game bolanya gitu.
Selain komunitas, prestasi pemain Indonesia pada Pro Evolution Soccer sendiri cukup membanggakan.
Karena sudah mencapai kompetisi tingkat dunia.
Tahun 2007 itu kita sempat ada pemain dari Indonesia kan.
Saudara Philly itu pernah tanding di SWC Paris.
Juga Winning Eleven 2012 juga sempat ada di Hong Kong.
Bahkan yang tahun terakhir, tahun kemarin, kita kualifikasi online itu sempat ada dari Kalimantan.
Lolos ke Tokyo, ke Jepang.
Jadi kalau secara level Indonesia sebenarnya punya peluang.
Prestasi dan kemampuan pemain Indonesia menjadi modal penting.
Bagi perkembangan olahraga elektronik atau e-sport di Indonesia.
Saya sih sekarang lagi catching up.
Jadi menurut saya sangat optimis sih kalau e-sport Indonesia bisa berkembang lebih maju.
Terutama di PES ya.
Terutama mungkin tahun 2019-2020 sih.
Karena dahulu emang zaman kita zamannya PES gitu.
Zamannya Winning Eleven yang sekarang lagi catching up.
Jadi menurut saya bisa banget sih berkembang.
Dan saya sangat optimis gamer-gamer di Indonesia bisa lebih maju lagi dari sekarang.
Saat ini, e-sport bukan hanya sebuah tren.
Melainkan industri potensial yang harus dikembangkan.
Peran dari komunitas, pengembang, termasuk pemerintah.
Sangat diperlukan untuk kemajuan e-sport di Indonesia.
Trevi Pradipta, Jakarta.